Ntar dulu, gue belum siap.
Naik dulu kan lo belum naik.
Awas rambutan tuh.
Kan ada Michelle.
Ya justru gue ke sini tuh pengen cari tahu soal Michelle.
Gimana sih nasibnya setelah diundang ke TV?
Nggak di sekolah, nggak di mana berantem.
Kalian tuh harus memberi.
Contoh yang baik.
Dia duluan, Pak.
Udah jangan tuduh-tuduhan.
Udah, diam.
Jadi, sekolah ini akan kedatangan siswa.
Dari SMA Bhinneka.
Dalam program pertukaran siswa.
Untuk misi perdamaian.
Kalian berdua Bapak tunjuk mewakili IPA dan IPS.
Untuk menyambut siswa tersebut besok.
Tolong bersikap baik.
Jangan sampai diulangi pertengkaran seperti tadi.
Karena ini akan menyangkut nama baik sekolah.
Gue tuh ya sebenarnya males banget nih, sumpah.
Gue diutus jadi perwakilan anak IPS.
Cuman yang bikin gue malesnya lagi adalah.
Aldinosaurus yang jadi perwakilan anak IPA.
Aneh-aneh saja beta punya sekolah ini e.
Misi perdamaian apa coba?
Bahkan dari dolo saja toh.
Negara IPA dan IPS itu toh.
Udah jadikan contoh perdamaian.
Woi, biasa aja, woi. Biasa saja.
Iya, santai dong. Ah.
Kalian berdua tolong.
Bereskan ini dulu ya.
Bikin dia punya jalur itu.
Kalian berdua ini bukannya.
Itu lihat.
Jalan ada besar lewat situ.
Injak tanah terlarang.
Kalau mau ngatasin masalah di luar SMA Garuda.
Harusnya masalah di dalam tuh diselesain dulu, tau gak?
Ya ampun, ember, ember.
Kalau tidak ember bikin masalah.
Bikin ember masalah.
Kita itu lagi bahas masalah ini loh.
Kepala sekolah itu ada perhitungannya sendiri gitu loh.
Perhitungan.
Apa nona?
Misi perdamaian itu adalah hal yang paling mustahil.
Tapi ya udahlah.
Ini kan juga udah jadi keputusan sekolah.
Ya mau gak mau kita ikutin aja.
Lagi pula kan yang dipilih gue.
Yang ditunjuk gue.
Kenapa kalian ikutan pusing sih?
Gak usah lah.
Eh, bagaimana?
Bagaimana kalau murid pertukaran yang masuk ke katorang punya sekolah ini?
Ternyata dia penyusup yang akan menghancurkan.
Katorang punya persatuan dan kesatuan negara IPS.
Nanti bisa jadi.
Katorang punya negara yang katorang cinta IPS ini.
Bahkan sebelum negara api menyerang.
Lagi-lagi lo tuh mikirnya kejauhan.
Halu, eh sadar lo halu.
Ya ampun, kawan.
Beta ini tuh sayang sekali sama katorang punya negara IPS ini.
Apa-apa, bagus.
Tapi ya ngerti, ngerti, ngerti.
Ya udah kita harus tetap jaga lah.
Aduh, ale ini memang punya solidaritas.
Ketika penyusup datang.
Bentar, bentar, bentar.
Nanti saya sendiri aja yang nganterin Michelle ke sana ya.
Karena kalau pagi sama siang kan dia harus sekolah.
Oh iya mas, ini transportnya dapet kan?
Ya enggak apa-apa sih, bercanda doang.
Ya, tapi kalau makan, makan malamnya dapet ya.
Makasih, Mas. See you ya.
Temen gua kayaknya udah kayak manajer papan atas aja nih.
Michelle itu toh sebelum jadi penyanyi saja.
Katorang punya kawan ini sudah sibuk sendiri.
Apalagi kalau dia jadi terkenal.
Boom, boom, meledak dunia ini.
Udah, kita dukung aja gimana baiknya ya, Ki.
Nah, ini dulu.
Semua kayak Riva dong.
Ada yang marah, ada yang marah.
ada yang marah ada yang marah
Biasa saja, ale.
Biasa saja itu muka.
Gue cabut duluan ya.
Gue mau ketemu sama artis gue.
Biasalah, sibuk.
Udah, gak usah dipikirin.
Mendingan nih ya, pas lo sampai rumah.
pas sampai rumah
Dengerin lagu K-pop sekenceng-kencengnya.
Lu nonton drakor sepuas-puasnya.
Nah Jimin, lu pandangin tuh photocard Jimin.
Jadi ya udah gak usah dipikirin.
Kayak gitu pasti berlalu.
Nanti gue coba saran lo.
Kalau inget ya, kalau butuh tempat buat bersandar buat nangis.
Udah jangan sedih-sedih lagi.
kar jimin malah nggak suka sama lo
Aku antar kamu pulang ya.
Ya.
Ngapain sih ditelepon?
Kan orangnya udah ada di sini.
Maaf nih, tapi gue nelfon ojol bukan lo.
Lu tuh kenapa sih suka banget mempersulit hidup lu ya?
Ngapain coba pesen ojol?
Kan udah ada gue di sini mau nganterin lo.
Botol kecap, gue mending naik ojol daripada sama lu.
Tukang ngecap ribet ribut, tau gak sih?
Lo jangan lupa loh.
Walaupun tukang ngecap yang ganteng dan rupawan nan kece badai ini, itu tuh dia manajer lu juga loh.
Alah, alesan lu bilang mau jadi manajer gue karena lu mau ngintilin gue kan?
Ya, itu termasuk sih.
Tapi ya tujuan utama gue adalah gue harus memastikan bahwa artis gue itu kerjanya benar.
Gak usah banyak gaya ya.
Udah sih tinggal naik aja duduk seret gitu.
Jalan yuk.
Gue balikin, tapi lu naik dulu motor gue, terus kita perginya bareng.
Lo.
Suka maksa banget sih jadi orang.
Gak usah maksa lain kali.
Suka kan dipakai?
Ntar dulu, gue belum siap.
Ntar naik dulu kan lo belum naik.
HP lo gak jadi?
Awas rambutan tuh kena.
Kan ada Michelle.

pertanyaan dari tuhan
Michelle.
apa yang bisa dikata tuhan